Mobil minibus ini nyaris terjun dari lantai 2 tempat parkir Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur, Selasa sore.
Saksi menyatakan kejadian bermula ketika perempuan pengemudi mobil mengendari mobil.
Melewati jalan menanjak menuju tempat parkir.
Tiba-tiba terdengar suara benturan.
Ternyata mobil tersebut telah menabrak pagar pembatas.
Petugas parkir kemudian menahan mobil agar tidak meluncur bebas.
Saat kejadian, suami sang pengemudi berada di lantai bawah tempat parkir.
Pengemudi yang mengalami syok sempat dirawat di rumah sakit.
Seorang sopir truk terluka akibat terjepit di kabin kendaraannya.
Hal itu terjadi setelah truk yang ia kemudikannya terlibat tabrakan beruntun.
Kecamatan Beji, Pasuruan, Selasa siang.
Menurut Kasat Lantas Polres Pasuruan,
Tabrakan beruntun tiga truk ini dipicu sebuah truk.
Yang mengerem mendadak.
Polisi menduga sopir truk pemicu tabrakan hilang konsentrasi.
Tabrakan antara mobil ambulans pengangkut jenazah dan bus.
Terekam kamera di pintu keluar depan Terminal Purboyo.
Jalan Basuki Rahmat, Kota Madiun, Senin siang.
Menurut saksi, sopir mobil ambulans yang melaju kencang dari Surabaya.
Menuju Ponorogo tidak dapat menghindari bus yang keluar dari terminal.
Kerasnya benturan membuat kernet ambulans menderita patah kaki.
Penumpang ambulans dilaporkan luka ringan.
Jenazah akhirnya dibawa ambulans lain menuju Ponorogo.
Tim Liputan, CNN Indonesia.